mama ini keterlaluan
Bantuan Mama. Tapi kan sekarang... Iya, Papa minta bantuan aja sama Bi Siti, kenapa
Ya Allah.
Situ kan pembantu.
Suara apa tuh, Rut?
Nggak tahu, Tante.
Mungkin Bapak jatuh, Bu.
Kalau sampai ada yang tahu kejadian ini.

Kalau di kantor.
Gue takut dilihat Lita.
Karena gue udah janji, gue gak akan ngomongin masalah ini sama siapa pun.
Emang ada apa dengan Lita?
Lu gila ya, Mir. Dia tuh sekarang udah jadi istri orang lain.
Kalaupun sekarang gue cinta sama dia, gue gak akan bisa milikin dia seutuhnya.
Jujur gue masih sayang sama dia.
Tapi buat apa semua itu?
Kalau lo masih sayang dan cinta sama Lita, lo masih bisa kok milikin Lita.
Gini, Lita cerita sama gue kalau selama ini Rudy udah nyanyain Lita.
Gue curiga kalau Rudy itu punya kekasih gelap di luar.
Dan kalau lo bisa nangkep basah hubungan Rudy di luar,
Ya, lo cari tahu lah tentang Rudy.
Dan lo masih bisa kan ngebuka kedoknya Rudy?
Sudah deh, Rita. Kamu jangan nangis terus.
Aku pusing tau.
Nanti kalau mama papa kamu denger gimana? Apa kata mereka?
Mas, perempuan mana yang gak sedih, Mas?
Tapi Mas nggak pernah perhatiin aku.
Atau mungkin Mas punya wanita lain di luar.
Lita, kamu jangan sembarangan menuduh.
Apa tuduhan aku salah, Mas?
Buktinya Mas itu nggak pernah perhatiin aku.
Mas gak pernah ngasih aku nafkah batin.
Sekali lagi kamu dengar.
Jaga ucapan kamu.
Mas mau bilang kalau Mas sudah memenuhi tanggung jawab Mas sebagai seorang laki-laki.
Kenapa diem, Mas?
Kalau dari dulu aku tahu Mas akan memperlakukan aku kayak gini.
Udah, aku capek.
Gak usah banyak ngomong.
sudah kamu tidur sekarang

ya saya tetap kan
tidak jangan sabar sabar
papa ini kenapa sih
Mengendalikannya sendiri. Papa ini kenapa sih? Papa tuh seneng ya kalau ngelihat Mama dikurung di rumah terus.
Kok Mama seperti itu bicaranya?
Selama ini kan Mama nggak pernah ke mana-mana, Pa.
Selalu diem di rumah aja.
Sekarang udah berjalan 3 tahun, Mama udah bosen.
Kalau nggak sakit, Papa juga nggak minta bantuan Mama.
Tapi kan sekarang.
Iya, Papa minta bantuan aja Bi Siti kenapa sih?
Ya Allah, Bici itu bukan pembantu, dia bukan istriku.
Ya udah, minta kawinin aja sama Bi Siti.
Astagfirullahaladzim. Mama ini keterlaluan.
Pak, aku tuh udah bosen sama rengekan kamu.
Gimana aku yang ngurusin kamu?
Bu, tolong Bu, jangan pecat saya, Bu.
Saya bersumpah saya nggak akan bicara sama siapa-siapa, Bu.
Mungkin Bibi nggak akan bicara sama siapa-siapa.
Kalau Bibi tetap di rumah ini.
Tapi Bu, saya berjanji, saya bersumpah nggak akan bicara sama siapa-siapa.
Meskipun Bapak yang bertanya, Bu.
Bi, kita nggak bisa mempekerjakan Bibi lagi di sini.
Kita nggak mau semuanya jadi bencana, Bi.
Sekarang juga Bibi tinggalkan rumah ini.
Ini uang pesangon untuk Bibi.
Eh, apa kamu nggak dengar apa yang diomongin ibu?
Sekarang pergi, beresin baju-baju kamu.
Kenapa Bibi sampai dipecat sama Mama?
Udah Debbie, gak usah cari alasan. Aku udah denger semuanya kok.
Sekarang Bibi bilang, kenapa Bibi dipecat sama Mama?
Ngapain kamu masih di sini?
Ayo beresin bajunya cepet, terus pergi dari rumah ini.
Kenapa Bi Siti sampai dipecat sama Mama?
Kamu gak usah ikut campur.
Itu bukan urusan kamu.
Waktu Bi Siti masuk ke sini, itu juga Mama yang masukin.
Sekarang kalau Mama mau keluarin, kamu nggak perlu tanya.
Sayang, sudahlah.
Kamu gak usah ikut campur urusan mama kamu.
Lagian masalah pembantu kan gampang.
Kita bisa cari lagi yang lain kok.
Sekarang gini aja, kamu kan mau berangkat kerja.
Biar aku antar ya.